Jadi Miss boleh.
Minta waktunya sebentar untuk memberikan keterangan di kantor polisi.
Kira-kira kapan saya harus ke kantor polisi, Bu?
Oke, oke, saya siap-siap sekarang ya, Bu Andin.
Oke, terima kasih banyak ya.
Sama sama, Bu Andin.
Tahun 2017.
Gini aja deh Bu Andin, saya tanya lagi ke tante saya ya untuk saya pastiin.
Nanti saya update lagi ke Bu Andin.
Iya, boleh. Terima kasih banyak ya, Miss.
Oh ya, ini tadi saya udah catat nomor saya.
Miss, kalau misalkan sudah mendapatkan info yang terbaru, tolong telepon saya ya.
Kalau gitu saya permisi duluan, Bu.
Pak Nino, seperti yang dijelaskan sama Pak Wahyu tadi.
Saya akan berjaga di sini selama Ibu Elsa jadi tahanan rumah.
Kalau Bapak perlu apa-apa, silahkan hubungin saya atau nanti ada ibu saya di sini.
Baik, Pak, saya akan jaga di luar.
Silakan bawa masuk Bu Elsa dan tolong bantu menjaganya.
No, kenapa ada pak polisi di sini? Ada apa lagi nih?
Ma, Elsa sekarang menjadi tahanan rumah.
Sampai penyelidikan dari pihak kepolisian selesai.
Untuk sementara kita harus jaga Elsa tetap di rumah.
Ya, Mama mengerti.
Kalau gitu kita permisi, kita masuk, Pak.
Pak Ahmad, untuk sementara Bapak tugas di sini.
Kami akan kembali kantor.
Apabila ada sesuatu.
Yang perlu disampaikan langsung koordinasi.
Pak Iman, kita kembali.
Kenapa di depan rumah Elsa ada polisi yang jaga ya?
Apa sekarang status Elsa jadi tahanan rumah?
Sekarang Elsa jadi tahanan rumah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah sehat?
Aku sudah membaik sekarang.
Pak, aku tuh udah dengar soal.
Papa gimana? Papa baik-baik aja kan?
Ini pasti berat buat kita semua, Pak.
Tapi aku mau kalau mama itu juga bisa cepat keluar dari penjara.
Memang ini rasanya berat buat Papa.
Sekarang papa di mana? Papa di rumah?
Aku ke sana ya, Pak ya. Tunggu aku ya.
Ketemu di rumah ya, Nak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian nggak percaya kan sama semua omong kosong ini?
Kamu gak percaya kan, sayang?
Mama juga gak percaya kan aku ngelakuin itu.
Aku tuh gak bersalah.
Aku nggak salah, sayang.
Mereka yang salah udah jadiin aku tahanan, sayang.
Keterangan yang mereka dengar itu semua palsu, sayang.
Itu sengaja dibuat untuk menyudutkan ke aku kayak begini.
Sayang, kamu jangan diem aja dong, sayang.
Kamu gak percaya kan sama
Mama juga gak mau kan cucu mama lahir di penjara?
Sudah terlalu lama, Elsa.
Aku bahkan sampai nggak tahu lagi ucapan apa yang keluar dari mulut kamu yang bisa dipercaya.
Aku harap kamu ikutin aja. Sama seperti aku ngikutin alur penyelidikan kepolisian.
Jangan bikin semuanya tambah rumit.
Kamu harus percaya sama aku.
Mereka nggak akan nemuin bukti apa-apa.
Karena semua keterangannya itu palsu.
Lihat aja nanti ya.
Mereka nggak akan nemuin apa-apa.
Karena aku nggak bersalah.
Kalau memang kamu tidak bersalah.
Gak perlu drama.
Tinggal ikutin aja.
Kamu jangan kayak gitu dong.
Nino, aku butuh bantuan kamu, Nino.
Jangan kayak begini.
Kamu dengerin apa kata Nino?
Kamu ikutin aja prosesnya.
Kalau kamu nggak bersalah ya udah.
Gak usah khawatir.
Gue gak salah.
Gak salah.
Kenapa semua gak ada yang percaya sama aku?
Mama salah.
Mama langsung mau jalan lagi ya ke rumah opa.
Nanti langsung makan, terus mandi, terus bobo ya.
Lah, kok aku nggak boleh ikut?
Kan aku mau ketemu Opa Surya.
Boleh, siapa sih yang bilang nggak boleh?
Cuma mama sama opa lagi ada urusan dulu sebentar ya.
Ya. Mendingan sekarang gemoy masuk dulu sama Encus.
Nanti kalau urusan Opa Surya sama Mama udah selesai, baru ketemu sama Opa Surya.
Tanya mama deh, boleh gak?
Ya boleh dong.
Nanti kalau misalkan urusan mama sama opa udah selesai.
Nanti kita bisa main ke rumah opa atau enggak kita ajak opa main ke sini.
Kamu langsung sama Ancus ya, makan siang dulu ya.
Hati-hati Andin ya.
Halo, selamat siang Bu Andin.
Oh, selamat siang, Miss.
Iya, baik, Bu.
Jadi gini Bu Andin, saya tadi sudah tanyakan ke tante saya.
Untuk make sure lagi terkait yang kita bicarakan tadi.
Dan benar kok, Bu, memang acaranya itu tahun 2017.
Apa Miss lihat kejadian itu Elsa lagi mengubur sesuatu itu apa di tanggal 21 Februari 2017?
Iya, betul, 21 Februari 2017.
Berarti hari itu saat pembunuhan Roy dong.
Terima kasih banyak ya, Miss ya.
Mohon maaf Bu Andin, kalau saya boleh tahu, apa informasi ini ada kaitannya dengan sebuah kasus?
Karena saya juga sempat tahu Elsa terkait sebuah kasus di kepolisian.
Untuk sekarang saya tidak bisa ngasih tahu untuk lebih.
Lebih dalam lagi ke Miss Olivia.
Tapi terima kasih banyak untuk info yang udah Miss kasih ya.
Terima kasih banyak, Miss.
Nah, Pak, ini laporan kerjaan aku. Ini semua data sponsor yang masuk untuk majalah City Style di kuartal terakhir.
Papa cek aja kalau udah sempet ya.
Oke, kalau gitu aku pamit dulu ya, Pak.
Eh, mau ke mana sih kamu buru-buru?
Duduk dulu lah, duduk, duduk.
Mau bicara sama kamu.
Ada yang salah ininya?
No, duduk dulu lah.
Papa ini bukan mau bahas soal pekerjaan sama kamu.
Papa hampir lupa.
Kalau wedding organizer kemarin sudah memberikan sampel.
Sampel undangan acara tunangan kalian.
Papa pikir sih desainnya bagus ya. Coba kamu lihat.
Ukurannya juga pas dan kata-katanya juga sudah cukup lah.
Kalau kamu sudah oke.
Biar langsung nanti dicetak dan segera disebarkan. Gimana?
Ya ampun, jadi ini beneran.
Undangannya udah mau jadi dan siap disebar.
Aduh, kalau udah gini gimana caranya saya dan Randy bisa batalin semuanya?
Bisa kasih tahu yang sebenarnya.
Apa aku beneran bakal tunangan sama Randy?
Kok kamu diam aja? Ada apa?
Kamu gak suka dengan desainnya atau kamu pengen dirubah?
Enggak apa, aku suka kok. Bagus.
Sekalian kamu kasih tunjuk sama Randy.
Kalau gitu aku jalan dulu ya, Pak ya.
Thank you ya, Pak.
Iya, thank you, Pa.
Perasaan cuma ke kafe doang.
Pegel banget badan gue.
Kebetulan Catherine juga baru aja sampai.
Ini by the way aku habis beli bahan buat masak loh.
Kita masak yuk.
Kamu tuh kok ngomong gitu sih, Dek?
Kakak tuh tahu loh, kamu kan pinter masak.
Dan enak banget.
Kakak Michi juga pintar masak.
Jadi kolaborasi masakan kalian pasti enak banget.
Kakak percaya deh.
Gini, kita masak resep dari kamu.
Kamu yang kasih resepnya, terus baru kita bikin makanannya. Gimana?
Ya, lagian kan ini kan rumah kamu.
Nggak sopan dong kalau aku sampai acak-acak dapur kamu.
Aku masak dulu ya.
Semangat, pasti.
Duh, males banget deh gue masak bareng gini.
Buat gue tuh, masak tuh harus enjoy.
Kalau sendirian kan enak sekalian me time.
Catherine, kayaknya aku belanja bahannya kebanyakan deh.
Kamu ada ide nggak kita mau masak apa?
Tadi kalau misalkan kamu nggak kasih ide, aku pasti bingung deh mau masak apa.
Kamu biasa pakai pasta apa?
Kayaknya stok spagettinya nggak ada deh.
Yaudah kita masak ya.
Eh, tapi kamu boleh nggak bantuin aku cincang bawangnya?
Sekalian cabenya ya.
Ini cabenya sebanyak ini.
Ih, jangan lah, nanti kan mau pakai cabai bubuk juga.
Nanti pedes banget loh, Kak Angga sakit perut yang repot siapa? Kita.
Catherine, kayaknya kamu udah yang lebih ngerti daripada aku.
Nah, pakai cabenya segini aja.
Kamu aja yang tentuin seberapa banyak cabenya ya.
Nanti kan kita pakai cabai kering juga.
Jago juga ya masak masakan Itali.
Ya kalau aku sih lebih sering masak masakan Indonesia.
Masa sih? Biasa aja.
Ya, aku kan suka masak masakan Itali karena simple.
Yaudah, aku potong juga ya.
Elsa sekarang sudah jadi tahanan rumah.
Dan sekarang saya tugaskan kamu.
Kamu urus semua kebutuhan keluarga Sumarno.
Dari kamu carikan tempat tinggal untuk istri dan anaknya.
Urus semua pengobatan anaknya Sumarno.
Kamu koordinasi sama Feli ya.
Data semua kebutuhan hidupnya keluarga Sumarno.
Saya yang tanggung.
Kalau Sumarno sudah sehat, boleh bekerja kembali di sini, ya.
Duh, Jenny nih.
Ada apa lagi ya?
Kenapa nggak diangkat?
Siapa yang telepon?
Calon istri kamu.
Ya udah angkat aja.
Saya sudah selesai kok ngasih tugas kamu.
Ribet sama pasangan itu lebih ribet daripada urusan pekerjaan.
Jadi diangkat aja.
Randy, ini saya lagi di Finland Cafe.
Kamu bisa ke sini sekarang nggak?
Ada yang penting, Ren.
Sekalian kita makan siang ya.
Emang ada apa ya, Jen?
Gak bisa ya kita ngobrol di telepon aja?
Lebih baik kalau kita obrolin di sini.
Saya tunggu ya.
Sebentar lagi saya jalan ke situ ya.
Thank you, Ren.
thank you ren
Elsa ya.
Telepon dia aja ya. Kalau misalnya ntar ketahuan sama Nino, yang ada.
Dan ini kesempatan gue buat makin dekat sama si Elsa.
Sekarang gue jadi tahanan rumah, gue harus gimana?
Apa ini beneran akan jadi awal kehancuran hidupku?
Enggak.
gak gak gak
gak gak gak
Boleh mikir kayak gitu.
Mereka nggak akan bisa dapetin bukti.
Lo udah bertahan sejauh ini, Elsa.
Gue yakin mereka gak akan bisa dapetin bukti.
Lo gak akan dipenjara, Elsa.
Lo gak akan ditangkap.
Ngapain sih nelfon, udah tau gue.
Lagi stres kayak gini masih aja ngeribetin. Apa sih? Kenapa sih? Gue tuh lagi kacau.
Ricky. Sa, jadi benar lo pelaku pembunuhan itu?
Ngetawain gue kan karena gue ditangkap.
Kapan sih gue pernah ketawain lo, Sa?
Kapan gue gak pernah serius sama lo, Sa?
Coba sebutin sekali aja.
Karena gue tau lo lagi sendirian, Sa.
Gue gak mau lo ngerasa sedih.
Terus mikir yang aneh-aneh.
Dan gue.
Gue yakin cuma dengan cara ini.
Lo gak pernah sendirian, Sa.
Karena gue bakal selalu ada buat lo.
Udah lah, Rick.
Gue capek ya, Rick.
Lo gak usah sok peduli sama gue.
Gue baik-baik aja.
Dan lo harus tahu.
Gue yakin mereka gak akan.
Punya bukti.
Untuk jeblosin gue ke penjara.

Dari suara lo aja udah ketahuan lo sangat ketakutan, Sa.
Lo sedang khawatir.

Lo menutupinya di depan gue.
Kalau butuh bantuan apa pun.
Gue bakal selalu siap. Bisa, tak bisa, hatiku berdusta. Aku tahu kau bukan.
Lo akan butuh gue, Sa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak gimana kabarnya? Papa kangen.
Kamu.
Papa baru bisa ngomong sekarang.
Soal pengakuan mama sama kamu dan Al.
Aku dan Mas Al ngerti kok, Pa.
Harusnya aku yang minta maaf.
Papa akan ngelakuin ini demi aku, Pa.
Dan aku tahu kondisi papa sekarang pasti hancur.

aku mau ngerti apa yang kamu lakukan
apa sekarang pasti hancur
Tapi yang penting sekarang kan masalahnya.
Sudah mulai clear.
Dan aku dengar kalau Elsa sekarang juga ditahan kan?
Nggak boleh ke mana-mana dulu.
Polisi juga masih belum dapetin bukti yang kuat.
Untuk menahan Elsa.
Jadi mereka masih belum bisa membebaskan mama.
Dan menahan Elsa.
Apalagi mama masih bersikeras.
Bilang kalau dia pelakunya.
Saya pikir itu mungkin hewan peliharaan.
Bu Elsa yang mati.
Apa Miss lihat kejadian itu Elsa lagi mengubur sesuatu itu?
Apa di tanggal 21 Februari 2017.
Dia itu gurunya Rena.
Dan dia cerita sama aku.
suatu malam dia pernah ketemu sama elsa

Dan waktu itu Elsa lagi bener-bener panik dan dia bawa kantong.
Masalahnya dia melakukan itu pas di mana Roy itu terbunuh, Pak.
Aku agak bingung sih maksudnya.
Masih belum tahu juga itu isi kantongnya apa.
Kita tahu Elsa kan?
Elsa mana mungkin melakukan itu semua.
Gali-gali kubur.
Dia tidak akan pernah melakukan itu kecuali terpaksa.
Kalau memang yang dilihat sama gurunya Rena ini adalah Elsa.
Sekarang papa jadi kepikiran.
Aku pun juga nggak tahu.
Miss Olive itu juga nggak tahu.
Kita nggak tahu dia ngubur apa sih, Pak.
Aku curiga itu ada kaitannya sama.
Sama kasus pembunuhannya Roy.
Kamu udah bilang sama Al?
Coba aku telepon Mas Al kali ya.
Mungkin aja dia bisa datang ke sini.
Kalau memang ini ada hubungannya dengan kasus Roy.
Lagi.
Mas, kamu di mana?
Bisa kita ketemuan di rumah papa?
Ada yang pengen kita omongin soalnya.
Saya selesaikan dulu pekerjaan saya ya.
Nanti kalau udah selesai saya langsung ke rumah papa.
Andin mau bicara apa ya?
Randy kenapa belum datang-datang ya?
Kayaknya urgent banget.
Ren, kamu sadar gak sih?
Dalam beberapa hari ini.
Itu acara tunangan kita.
Kita akan bikin pesta besar-besaran.
Dan papa udah cetak undangan.
Yang akan segera disebar.
Mungkin gak sih?
Kalau pesta pertunangan ini dibatalin.
Kamu gak akan mau tahu.
Dan kamu gak akan bahkan mau ngebayangin.
Apa yang bisa terjadi?
Kalau sampai papa saya itu murka.
Yaudah, kita lanjut aja.
Pesta pertunangan ini.
Atau kita juga nggak langsung menikah kan?
Nah, setelah itu.
Baru kita ada waktu untuk.
Masalah ini bisa bebas dari kita.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kita beneran pacaran.
Semua yang papa siapin ini.
Itu beneran pesta impian saya banget.
Papa tahu banget apa yang saya suka.
Sampai desain undangannya.
Itu beneran impian saya banget.
Bukan berarti saya berharap.
Mas Al mana ya?
Sebentar lagi juga sampai.
Pernah ketemu Elsa waktu itu dan.
Dan dia ngeliat Elsa itu lagi mengubur sesuatu.
Mengubur sebuah kantong.
Dan masalahnya Elsa nguburin sesuatu itu pas di mana hari Roy itu terbunuh.
dua puluh satu februari dua ribu tujuh belas
Dan aku rasa itu adalah barang bukti, Mas.
Elsa mengubur barang bukti tersebut.
Kalau memang itu beneran barang bukti, Elsa nggak akan bisa berkelit lagi.
Masalah ini kita serahin aja ke polisi ya.
Biar polisi yang menyelidiki.
Sama satu lagi, kamu tolong telepon Miss Olivia, minta tolong sama dia untuk bersaksi di hadapan polisi.
aku telepon dulu ya
aduh ajuda aku
Bukti. Elsa.
Kamu tolong telepon Miss Olivia.
Minta tolong sama dia.
Untuk bersaksi di hadapan polisi.
Telepon dulu ya.
Halo Miss, maaf mengganggu waktunya.
Tidak sama sekali, Bu. Ada apa, Bu Andin?
Iya, ini soal yang tadi Miss Olive ceritain ke aku.
Iya, ada apa, Bu?
Ini sebenarnya soal tentang kasus pembunuhan.
Pernah membuat saya jadi akhirnya divonis selama 4 tahun penjara.
Walaupun sebenarnya bukan saya yang salah.
Kita udah memulai penyelidikan lagi.
Dan semua bukti-bukti itu mulai tertuju kepada Elsa.
Kalau memang benar Miss Olive yang melihat Elsa pada saat itu.
Mungkin itu bisa menjadi barang bukti.
Jadi Miss boleh.
Minta waktunya sebentar untuk memberikan keterangan di kantor polisi.
Tentu, tentu, tentu saya pasti bisa bantu.
Kira-kira kapan saya harus ke kantor polisi, Bu?
Oke, oke, saya siap-siap sekarang ya, Bu Andin.
Oke, terima kasih banyak ya.
Demam, demam. Siapa sih yang demam? Situ kali yang demam.
Di situ yang nyuruh Kiki ke sini.
Eh, gue gak pernah nyuruh lu ke sini, Kiki Aminarti.
Gary itu kok ada-ada aja sih.
Ternyata dia itu pemalu ya.
Kenapa gitu? Nggak ngaku aja ke Kiki langsung kalau ternyata dia itu naksir sama Kiki.
Ternyata si Gary kucing garong yang selalu nyebelin itu di kampus.
Mempunyai perasaan naksir menaksir ke Kiki.
Sedangkan Mas Randy sampai detik ini masih cuek-cuek aja ke Kiki.
Eh, apa mungkin kalau Mas Randy bukan jodoh Kiki ternyata?
Terus si Geri kucing.
Jadi penggantinya buat jodoh Kiki.
Kamu suka yang strawberry kan?
Kamu nih selalu doyan deh.
ya kan iben artie
Gary. Namanya Gary ini pasti nyebelinnya nggak akan hilang sampai kapan pun. Gak mungkin.
Sama dia. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Cuma Uya doang yang gak nyebelin. Aduh, aduh. Cuma Uya doang yang gak nyebelin dan mencintai Ayang Kiki. Aduh.
Aduh, Ayang Kiki, ini ngapain jadi Uya disiram begini? Emang Uya tanaman, basah dah tuh. Kenapa sih kalau selalu datang itu mesti gangguin Kiki, habis itu Kiki kaget? Bisa.
Kalau enggak itu kalau datang tuh ngasih apa-apa. Untung Uya ke sini. Jadi Uya tahu kalau Ayang Kiki lagi liatin Lova.
Punya cowok lain. Ibarat.
Pepatah pergi ke pasar beli kain, kain dibeli warnanya biru. Lihat Ayang Kiki dengan cowok.
Lain, Uya jadi cemburu. Burung gagak mandi di kali, nggak peduli. Minggat nggak ke pos? Pergi nggak?
Untung baru kesiram. Kalau kegaplok ini kan siapa tahu ganti yang lebih ganteng.
Dek, kakak boleh masuk nggak? Masuk aja.
Gini deh, kakak mau nanya. Masakan kamu sama kakak Michi yang tadi siang masih ada nggak sih?
Kakak tuh rencana buat makan malam nanti, kakak mau makan masakan itu.
Habis gimana? Enak banget. Eh, kalau dipanasin masih enak gak sih? Ih, lebay banget sih. Emang seenak itu?
Apa? Sampai mau makan makanan tadi siang? Tadi sebelum masak kakak bilang apa? Kamu pintar masak.
Kakak Michi pinter masak. Masakan kalian berdua itu benar-benar enak banget. Enak pakai banget.
Taste-nya enak, aromanya juga enak.
Kamu sama kakak Michi udah lebih dekat kan sekarang?
Kakak seneng banget liatnya. Seneng banget.
Ya, pakai persen segala sih kamu.
Udah berapa persen sekarang kira-kira? Berapa ya? Berapa persen ya? Duh, kamu malah nanya balik. Udah. Aku mau.
Mudah-mudahan Michi sama Catherine bisa semakin dekat.